Festival Ramadan bernuansa Turki dihadirkan dalam Jakarta Ramadan Festival 2022.
Yang diselenggarakan di Mall of Indonesia, Jakarta Utara.
Bagi masyarakat yang akan menghabiskan waktu menanti berbuka puasa atau ngabuburit.
Bisa turut serta hadir ke festival ini.
Ada sejumlah tenan yang berpartisipasi guna meramaikan Festival Ramadan ini.
Yang mayoritas diikuti oleh UMKM yang menjual sejumlah produk.
Mulai fashion syari, kuliner dan minuman halal.
Pernak-pernik serta pakaian budaya Turki, konseling dan lain-lain sebagainya.
Selain itu, sejumlah acara seperti kajian keagamaan,
Talk show, kajian sejarah Turki.
Dan kegiatan menghatamkan Al-Quran juga dijadwalkan untuk dilakukan.
Dalam rangka bulan suci Ramadan 1443 Hijriah.
Disampaikan oleh.
Panitia penyelenggara, acara ini ditujukan tak hanya bagi komunitas Islam di Jakarta,
Tapi juga untuk mengenalkan budaya Turki ke sejumlah pengunjung mal yang datang.
Berpartisipasi ini adalah peserta dari inkubasi bisnis. Jadi tidak.

Sejumlah pengunjung juga terlihat mulai mengunjungi festival ini beberapa saat menjelang berbuka.
Baik untuk sekedar melihat-lihat atau membeli takjil.
Lihat ininya kan apa publikasinya, kebetulan kantor juga dekat sini.
Sambil nunggu jam buka puasa, mampir-mampirlah sinilah.
Apa aja Mas yang bisa dilihat di sini dan apa aja?
Yang paling menarik di sini?
Cemilan ya. Ada berbagai UMKM kan sini, terus fashion juga.
Lumayan nih buat-buat yang duit-duit THR-nya udah turun, bisa lah.
Bisalah menyisihkan sebagian uang THR-nya di sini.
Main cuci mata juga, Mas.
Jakarta Ramadan Festival 2022 sendiri diselenggarakan mulai 20 April hingga 8 Mei 2022 mendatang.
Dengan total 35 tenan yang berpartisipasi.
Pihak penyelenggara menargetkan.
Ada sekitar 28.000 pengunjung setiap harinya pada hari kerja.
Dan 35.000 pengunjung yang hadir pada akhir pekan. Albi Pratama, Andika Surahmanto,